Jika Anda ke Ngawi, kini ada destinasi wisata baru yang menyajikan sebuah perkampungan serba kuno.
Di tempat ini pengunjung bisa melihat sebuah kampung yang sangat kental dengan masa tempo dulu.
Mulai seni budaya, perabot rumah tangga, makanan, hingga permainan tradisional.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Desa Mojo di Kecamatan Beringin mendadak menjadi tujuan wisata baru bagi warga Ngawi setelah memamerkan wisata unik yakni Kampung Serbaguna.
Di kampung ini, Anda bisa melihat beragam budaya Jawa yang sudah jarang ditemui.
Mulai dari seni, aneka perabot, hingga permainan tradisional.
Salah satunya yaitu kotean atau bermain lesung yang dimainkan oleh 8 wanita berpakaian tradisional.
Kotekan lesung menjadi tontonan menarik karena menghasilkan irama yang unik.
Selain kotean, Anda juga bisa melihat aneka permainan tradisional yang sudah langka seperti egrang, betengan, hingga gobak sodor.
Tak ketinggalan pula, di sini tersaji beragam perabot rumah tangga kuno.
Mulai pesawat televisi, radio, hingga meja kursi tersaji di kampung ini.
Sangat menarik sekali karena gimana ya, sangat menonjol gitu loh tradisional.
Ya, ternyata di sini tuh adatnya sangat kental sekali.
Para warga menggagas konsep ini agar mendorong daya tarik wisatawan sekaligus menjadi ajang edukasi sejarah bagi generasi saat ini.
Yang dulu wisata mesti ke gunung, ke sungai, ke gua, ke candi-candi lainnya.
Sekarang sudah bergeser mulai ke wisata tipis-tipis.
Sehingga masyarakat menangkap wisata tipis-tipis dari keluarga, dari komunitas.
Kecil-kecilan ini kita tangkap.
Untuk membranding suatu desa menjadi desa wisata.
Rencananya, pameran Kampung Serbakuno di Desa Mojo ini akan digelar rutin dua kali dalam satu tahun atau setiap panen raya tiba.
Inam Tohari, Ngawi.